Antrean panjang calon penumpang di Stasiun Bogor, Jawa Barat Senin pagi masih mengalami penumpukan.
Selain lonjakan jumlah penumpang di awal pekan, sebagian pelanggan mengaku tetap memilih KRL meski petugas telah menyediakan bus bantuan gratis.
Meski demikian, penumpukan penumpang kali ini terpantau tidak sepadat pekan lalu.
Lantaran volume penumpang telah diurai moda transportasi lain seperti bus bantuan di Stasiun Bogor.
Untuk mengecek ketertiban angkutan bus gratis, pemerintah Provinsi DKI dan pemerintah Kota Bogor pun langsung memantau kondisi kepadatan di stasiun hingga dalam gerbong.
Bis yang pagi ini dikirim oleh Pak Gubernur, kemudian 10 bis kami siapkan dari kota,
Ini insya Allah bisa mengangkut sekitar 500 lebih penumpang.
Mudah-mudahan bisa mengurangi kepadatan di antrian di sini.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan rencananya akan menambah jarak pembagian shift masuk kerja selama 3 jam untuk memecah arus pergerakan massa di masa new normal ibu kota.
Sudah diatur sejak awal dan Dinas Tenaga Kerja sudah membuat peraturannya.
Bahwa setiap kantor harus memiliki minimal.
Dua shift.
Kedua, jarak antar shift minimal 2 jam.
Sedikitnya 40 unit bus bantuan dari pemerintah Provinsi DKI dan pemerintah Kota Bogor berhasil mengangkut lebih dari 500 pelanggan KRL pada Senin pagi.
Setiap armada dijatahi 20 orang penumpang dengan batas interval pemberangkatan setiap 15 menit sekali.
Tujuan akhir bus menyasar 5 titik utama di ibu kota seperti kawasan Sudirman, Tebet, Manggarai, Juanda, serta Tanah Abang.
Penambahan armada bus gratis ini sengaja dilakukan untuk mengurangi dampak kepadatan penumpang di hari pertama kenormalan baru.
Tim Liputan CNN.